Sementara itu, pebalap Formula 2 Indonesia Sean Gelael mengadakan workshop di kampus Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Sean Gelael bersama rekan satu timnya di Pertamina Arden, Norman Nato dan Chief Race Engineer Jaitan Jago.
Berbagi pengalaman dan mengenalkan dunia balap pada ratusan mahasiswa yang hadir.
Di kesempatan ini, Sean Gelael yang di Bahrain minggu lalu menjadi test driver di tim Formula 1 Toro Rosso.
Bergantian dengan Diego dan Nato menjelaskan berbagai elemen penting dalam balapan Formula 2.
Berbagai aspek seperti teknologi mesin, sistem aerodinamika mobil, dan juga kerjasama antara pebalap dan juga mekanik dibahas secara cukup mendetail.
Ajang balap Formula 2 yang dulu bernama GP2 merupakan ajang terakhir sebelum pebalap naik ke event tertinggi dunia balap single seater, yaitu Formula 1.
Setelah di Bahrain, Sean Gelael rencananya akan kembali menjadi test driver Formula 1 di tim Toro Rosso di Hungaria dan Abu Dhabi.
Jadi untuk saya fokus ke balapan ke depannya dan take every time, each race at a time dan step by step. Dan insya Allah.
Dengan bantunya ada beberapa pembalap Indonesia yang sudah di Formula 2 dan Formula 1, insya Allah kita bisa membuat generasi muda Indonesia lebih tahu.